Dan terkait penangkapan istri Santoso, sudah ada koresponden CNN Indonesia di Palu, Sulawesi Tengah.
Ada Silvano Hajid. Vano, ini terkait dengan penangkapan Umi Delima yang merupakan istri kedua Santoso.
Apakah sudah diketahui saat ini di mana posisi dari Umi Delima sendiri?
Setelah tertangkap tadi pagi pada pukul 9 waktu Indonesia bagian Tengah.
Umi Delima atau Jumiatun ini dicek dulu kesehatannya di Poso.
Kemudian setelah itu, setelah pemeriksaan dan sekaligus pemeriksaan berkas.
Umi Delima akan dibawa langsung ke Palu.
Sampai saat ini informasi dari Polda Sulawesi Tengah Palu menyebutkan bahwa Umi Delima sebentar lagi akan tiba di Polda.
Dan untuk mengetahui keterangan resmi dari penangkapan.
Umi Delima atau Jumiatun. Berikut ini adalah pernyataan dari PJO Tinombala 2016.
Brigjen Pol Rudi Sufahriyadi.
Pagi pukul 9.00 kita menangkap DPO atas nama Jumiatun alias Umi Delima.
Istri kedua dari Santoso alias Abu Wardah.
Ya, ditemukan.
Ketika akan turun ke kampung. Jadi ditangkap oleh satuan tugas yang ada di sana.
Sebelumnya sempat tersiar informasi bahwa ada satu lagi DPO yang tertangkap.
Tetapi ini belum terkonfirmasi, baru satu DPO yang tertangkap lagi.
Yakni Jumiatun atau Umi Delima, istri kedua dari Santoso, asalnya dari Bima.
Ini berarti mengindikasikan tersisa ada dua DPO perempuan lagi yang akan dikejar dalam operasi Tinombala ini.
Yang termasuk dalam rombongan, yakni istri dari Ali Kalora dan juga istri dari Basri.
Sementara dengan tertangkapnya Jumiatun atau Umi Delima ini.
Berarti tinggal 18 DPO lagi yang masih harus dicari oleh tim Satgas Tinombala.
Dan sebagai rinciannya bahwa Umi Delima atau
Jumiatun ini awalnya disergap di sebuah pondok dan kemudian ia menyerahkan diri.
Dari beberapa istilah yang ada beberapa jam yang lalu bahwa Umi Delima ini menyerahkan diri.
Atau Umi Delima ini tertangkap, tetapi yang jelas bahwa saat penyergapan berlangsung.
Umi Delima menyerahkan diri.
Kembali ke studio, Reinhardt.
Baik, Vano, artinya tinggal 18 anggota kelompok Santoso yang masih diburu hingga saat ini.
Dengan tertangkapnya Umi Delima ini, apakah ada sinyal yang ditangkap oleh pihak dari Operasi Tinombala?
Bahwa ini besar kemungkinan sisa kelompok Santoso akan menyerah begitu saja.
Logistik dari mereka atau kelompok Santoso yang saat ini tinggal 18 orang ini sudah mulai menipis.
Ini ditandai dengan Umi Delima yang turun ke gunung, turun gunung maksud saya, ke dalam kampung. Ini masih kawasan Pegunungan Tambrana. Artinya mereka masih berada di sekitar lokasi Pegunungan Tambrana walaupun skupnya juga cukup luas. Dan jika berbicara tentang logistik, jalur logistik mereka juga sudah mulai terputus. Ini sudah dilakukan sejak 7 bulan yang lalu saat operasi Tinombala berlangsung sejak bulan Januari. Logistik sudah hampir habis, sementara persediaan senjata juga semakin menipis menurut perkiraan dari polisi. Berarti ada kemungkinan.
Kemungkinan itu pasti ada dan sangat besar sekali bagi 18 orang lainnya untuk turun gunung untuk menyerahkan diri pada polisi dan sementara.
Ini polisi juga masih berupaya untuk memetakan lagi apakah yang kelompok Santoso ini benar-benar memecahkan.
Diri menjadi dua kelompok, artinya yang satu dipimpin Ali Kalora, satu lagi dipimpin oleh Basri. Dan ketika sudah memetakan di mana saja dua kelompok ini berada, pastinya dalam waktu dekat polisi juga akan
Bisa menemukan ke-18 orang yang tersisa. Terutama ini kita masih punya batas waktu operasi Tinombala masih tanggal
Jika 18 orang ini belum bisa tertangkap, ada kemungkinan dan ada sinyalemen besar dari Kapolri untuk meneruskan operasi Tinombala setelah bulan Agustus nanti. Reinhard. Baik, Vano, dengan ditangkapnya Umi.
Strategi yang akan dilakukan oleh pihak dari Operasi Tinombala dengan ditangkapnya Umi Delima. Dalam arti ini akan mempermudah tim untuk menangkap ke-18 orang sisa dari kelompok Santoso. Strategi sebenarnya hampir sama yang dilakukan oleh tim Operasi Tinombala sejak 7 bulan yang lalu, artinya adalah dengan melucuti senjata. Artinya ketika mereka kemudian tertangkap.
Satu persatu, lalu jalur logistik pun akhirnya terputus. Ini pun akhirnya sebagai upaya untuk melemahkan tim operasi Tinombala. Sorry, maksud saya untuk melemahkan kelompok Santoso.
Kasih Silvano Hajid langsung dari Palu, Sulawesi.
Tengah. Kami akan terus pantau bagaimana perkembangan terbaru dari Anda.